Nunggu Bubun belanja.
Buat apa nunggu Bubun belanja?
Masih ngebuntutin Bubun.
Orang yang suka minta uang keamanan.
Yang tadi saya hajar.
Wah, saya nggak tahu.
Saya nggak pernah ikut nongkrong sama mereka.
mayatnya seperti nahgota
Kita ikutin atau kita tunggu di sini?
Kita tunggu aja.
Kita nggak mungkin juga ngajar dia di tempat ramai kayak gini.
Ngapain dia ke sini?
Mungkin mau beli baju.
Ya nggak tahu.
Cari es durian yuk.
Kalau orang beli baju biasanya lama.
Kan milih-milih dulu.
Ngopi atulah.
Sini saya yang beli.
Itu masih ada kembaliannya.
jadi kamu luarat

Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Mau apa? Ketemu Bos Bubun. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik. Itu siapa? Nggak tahu. Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang. Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom. Kelapa. Ledang. Ciroyom. Mau apa? Nggak tahu, ikut aja. Ada apa? Nggak tahu. Yang lain ikut.
Motornya kemarin sore saya tinggal di parkiran Cibadak. Mau diambil silahkan, kalau
Enggak, terserah. Ambil, motor itu harta kamu satu-satunya. Pergi. Terima kasih.
Terima kasih, Bos. Balik ke posisi masing-masing. Kerja.
Motornya silahkan parkir di
Gak usah dibawa masuk ke pasar.
Biar saya bantu markirnya.